Jelang Lebaran, masyarakat biasanya berbondong-bondong berbelanja pakaian baru.
Biasanya yang menjadi target adalah pakaian muslim.
Ya, dan bagaimanakah tren busana muslim untuk Lebaran tahun ini?
Produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar punya ulasannya untuk Anda.

Seperti apa yang diinginkan oleh customer? Iya, untuk tahun ini masih sama sih sama seperti tahun-tahun sebelumnya gitu. Masih seneng kaftan, terus dress gitu, baju-baju yang nyaman dipakai pada saat hari Lebaran dan juga bulan puasa gitu.
Tak hanya kaftan, tunik pun menjadi favorit.
Dengan model dan corak yang bervariasi, busana muslim tidak hanya dibuat untuk mereka yang berjilbab.
Potongan lengan 3/4 dibuat agar bisa digunakan mereka yang tidak berjilbab.
Dan tips untuk mereka yang mau beli baju Lebaran yang nyaman tapi juga tetap fashionable gimana? Oke.
Yang pasti sih apa ya, dari segi bahan, misalnya dari segi bahan, dari bajunya pun juga dipilih bahan yang gampang menyerap keringat, terus.
Satin tuh banyak macam-macam jenisnya gitu. Jadi satin yang jenis yang nyaman juga ada.
Jadi pilihlah bahan yang nyaman, terus dan kita harus pede gitu makainya. Dan yang perlu diingat,